Pertunjukan musik bertajuk Bangkit Musik Indonesia.
Yang memadukan musik rock, tradisional, dan orkestra.
Digelar pada 21 Juli 2000.
Musisi muda Ricky Putra bekerja sama dengan komposer Adi MS.
Penyanyi Reza Artamevia, serta 85 musisi dalam proyek ini.
Ditemui di sela-sela latihan, Ricky Putra mengakui ketertarikan.
Yang mempopulerkan musik tradisional karena sudah kurang diminati generasi muda. Ya justru itu, jadi itu tantangannya. Jika gamelan itu sudah rame, sudah bagus, itu nggak.
Reza Artamevia yang akan ikut terlibat dalam konser ini mengatakan.
Sebenarnya musik tradisional masih mendapat tempat di tengah masyarakat.
Akan tetapi, pelantun lagu Satu Yang Tak Bisa Lepas ini.
Menambahkan, regenerasi memang dibutuhkan.
Di dunia musik itu tuh tren itu tuh sangat tidak setia.
Tapi bukan berarti tidak ada.
Bukan berarti tidak ada.
Buktinya Krakatau dia tetap jalan.
Band Krakatau kan tetap jalan.
Terus Mas Erwin Gutawa walaupun sendiri.
Dari Karimata dia musiknya pasti modern dan etnis tradisional itu kan ada.
Ada jelas.
Sementara konduktor senior Indonesia Adi MS menekankan.
Apa yang dilakukan Riki merupakan contoh transformasi musik tradisional.
Agar tetap eksis.
Kemurniannya, keasliannya dipertahankan sebisa mungkin.
Itu lebih susah.
Tantangannya lebih tinggi.
Dan ini pemerintah wajib saya kira untuk lebih memperhatikan ini gitu ya.
Perlu juga langkah-langkah seperti Ricky Putra ini.
Membuat suatu eksperimen.
Mungkin lebih serius dengan musik-musik klasik atau pop, rock, dan sebagainya.
Para musisi yang terlibat berharap lewat pagelaran ini.
Dapat mendekatkan musik tradisional kepada generasi muda.
Diego Basro, Jakarta.